Polisi menangkap 5 begal calon siswa Bintara Polisi.
Di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat pada Sabtu lalu.
Satu orang pelaku tewas ditembak.
Karena melawan saat ditangkap dan jenazahnya.
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sementara empat tersangka lainnya telah mendekam Memang senpainya senpai langsung kabar ke sensei.
Langsung semuanya dibantu. Di ruang tahanan Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Polisi menyebut kelima pelaku yang terdiri dari tiga pelaku utama.
Satu orang pelaku penjual motor.
Dan satu orang penadah hasil curian.
Di mana kami berhasil mengamankan 5 orang.
Satu orang pelaku yang menjual motor.
Dan satu orang pelaku yang membeli motor hasil curian tersebut.
Penangkapan pada hari Rabu tanggal 15 Mei.
Kemudian kami melakukan pengembangan ke beberapa titik.
Sesuai dengan pengakuan dari pelaku.
Namun dalam pengembangan tersebut.
Pelaku melakukan perlawanan kepada polisi.
Sehingga kami melakukan tindakan tegas terukur.
Dan dua orang yang berusaha lari kami tertembak di bagian kaki.
Sebelumnya, calon siswa Bintara Polri bernama Satrio Mukti Raharjo.
Dibegal saat dalam perjalanan menuju lokasi.
Tes calon siswa pada Sabtu dini hari 11 Mei lalu.
Lokasi pembegalan di Jalan Arjuna, Kebon Jeruk, Jakarta.
Meski sempat melakukan perlawanan,
Pelaku berhasil membawa kabur motor dan ponsel korban.